Awan panas dari Gunung Semeru meluncur sejauh 1 km dari puncak Mahameru.
Luncuran awan panas mengarah ke tenggara atau kawasan Curah Kobokan, tetapi masih cukup jauh dari permukiman.
Selain itu terjadi guguran lava sebanyak 13 kali dengan jarak luncur 300 hingga 1.500 meter.
Petugas mengimbau masyarakat agar tidak beraktivitas dalam radius 1 km dari kawah aktif hingga 4 km di sektor lereng selatan Tenggara.
Inilah wilayah bukaan kawah aktif Gunung Semeru dan merupakan alur luncuran awan panas.
Kepanikan akibat gemuruh letusan Ile Lewotolo di Kabupaten Lembata, Nusa Tenggara Timur Minggu pagi kemarin.
Membuat lima anak dikabarkan hilang atau terpisah dari orang tua.
Mereka. Iya, mau cari anak ini, Pak. Masih mau cari anaknya? Iya.
Ursula terlihat kebingungan karena sejak mengungsi minggu kemarin dia belum menemukan salah satu anaknya.
Yang saat Gunung Ile Lewotolo meletus sedang berada di luar rumah.
Warga desa Watodiri, Kecamatan Ile Ape ini berharap anaknya berada di antara kerabatnya di tempat lain.
Jadi kami lari semua, tiba-tiba muncullah asap itu.
Jadi kami bangun lari sampai anak pun tidak tahu sampai sekarang ini, Pak.
Kondisi keluarga masih di sana belum tahu nih? Iya.
Tidak, kami dari dalam gereja anakku tidak ada, jadi kami masih cari nih.
Total 5 anak dari sejumlah desa belum diketahui keberadaannya.
Jumlah pengungsi diperkirakan 21 ribu orang.
Dari jumlah tersebut, 4.000 warga mengungsi ke posko darurat.

Erupsi Gunung Ile Lewotolok di Kecamatan Ile Ape Lembata, NTT terjadi pada Minggu pagi.
Letusan yang diawali dengan getaran gempa ini menimbulkan kolom abu setinggi 4.000 meter.
Ke arah barat dan utara Pulau Lembata menuju Pulau Adonara serta Flores yang terletak berseberangan.
Bencana alam bisa terjadi kapan saja, termasuk gunung meletus.
Warga yang tinggal di sekitar lokasi gunung api.
Perlu waspada dan bersiap menghadapi bencana alam ini.
Berikut ini tip aman dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana dalam menghadapi letusan gunung api.
Ada sejumlah tindakan yang disarankan dilakukan selama terjadi letusan.
Pertama, berada di radius aman dari puncak.
Saat terjadi letusan, pemerintah akan menentukan radius aman.
Agar masyarakat mengosongkan daerah yang tidak aman dari dampak letusan gunung.
Kedua, hindari tempat terbuka.
Dan lindungi diri dari abu letusan gunung api.
Ketiga, usahakan tidak memakai lensa kontak.
Karena abu vulkanis dapat mengiritasi mata dan lensa kontak dapat memperparah terjadinya iritasi.
Keempat, gunakan masker atau kain basah untuk menutup hidung dan mulut.
Kelima, usahakan mengenakan pakaian tertutup untuk melindungi tubuh.
Seperti celana panjang, baju berlengan panjang, dan topi.
Dan terakhir, ikuti imbauan dari pihak yang berwenang.
Yang terpenting tidak panik dan selalu waspada serta siap menghadapi bencana alam yang bisa terjadi kapan saja.
Tim Liputan, CNN Indonesia.